Dan sudah bergabung bersama kami dari gedung KPK, juru bicara KPK Febri Diansyah.
Selamat sore Mas Febri melalui sambungan telepon.
Selamat sore, Mbak.
Selamat sore Mas Febri, apa sikap KPK terhadap kedatangan Aris Budiman di DPR kemarin?
Aris menyatakan ini pertama kalinya ia melanggar perintah pimpinan tidak meminta izin.
Saya kira tentu pimpinan masih membahas dan mempertimbangkan lebih lanjut ya.
Namun untuk sikap kelembagaan KPK sejak awal itu sampai saat ini masih sama.
Terkait dengan misalnya kami harus memperhatikan betul tentang posisi dan keabsahan dari forum forum yang akan kita hadiri.
Itu perlu kita pertimbangkan lebih lanjut.
Bahkan pimpinan KPK pernah mengatakan kita perlu menyimak terlebih dahulu judicial review yang dilakukan di Mahkamah Konstitusi saat ini.
Tentu kalau ada putusannya kita akan hormati.
Itu satu hal.
Dan undangan kemarin lebih pada, kalau kita baca di undangan tersebut, ada dua informasi di sana.
Undangan ditujukan pada Direktur Penyidikan KPK.
Dan yang kedua, tema dari undangan itu di acara itu dituliskan.
Klarifikasi terkait dengan pemberitaan di media tentang pertemuan direktur dengan anggota DPR.
Jadi itu yang kita terima sekitar pukul 9.45 pagi kemarin.
Tentu itu kita bahas bersama.
Itu yang pertama yang saya sampaikan.
Yang kedua, saya tidak tahu.
Kemudian ada anggota DPR yang kemudian menyimpulkan oknum pelakunya adalah para penyidik dari non polisi.
Nah, ini kan seolah olah semakin mempertajam persoalan persoalan yang sempat muncul yang belum tentu benar.
Seharusnya itu harus dilihat lebih demikian.
Apalagi dikatakan ada orang orang tertentu.
Tadi disampaikan begitu.
Itu yang keliru saya kira, karena di KPK ada proses yang disebut dengan alih fungsi atau alih tugas.
Ada proses-proses di ke-SDM-an seperti itu.
Mereka yang berasal dari kepolisian, dari kejaksaan, ataupun dari instansi lain.
Pegawai negeri sipil yang lain dapat bertugas di KPK menjadi pegawai tetap dan ada prosedurnya di sana.
Dan orang-orang inilah yang bekerja bersama-sama dengan penyidik dari kepolisian.
Maupun dari non kepolisian dan bahkan dengan jaksa penuntut umum juga untuk menangani kasus-kasus korupsi.
Jadi kami melihat ada jumping, kesimpulan yang jumping antara berbagai fakta yang muncul di pansus tersebut.
Dengan pendapat orang perorangan tertentu di DPR.
Dan kami juga tidak tahu orang-orang perorangan tertentu tersebut itu apakah mengatasnamakan pansus atau tidak.
Karena rekomendasi pansus secara resmi atau kesimpulan pansus sementara juga tidak menyampaikan.
Mas Febri.
Tapi kalau misalnya kemarin yang disampaikan oleh Aris Budiman adalah dia merelakan diri untuk mendapatkan.
Kasarnya mendapatkan teguran dari pimpinan KPK demi membuka semua hal keburukan yang selama ini disimpan rapat-rapat di KPK.
Saya kira kalau bicara soal keburukan dan yang lain-lain, itu kan harus diuji lebih lanjut ya, apakah informasi yang disampaikan.
Berbagai saksi atau narasumber yang didatangkan ke pansus tersebut benar atau tidak.
Jadi tidak bisa bergantung hanya pada keterangan satu pihak saja.
Kalau memang ada yang ingin diperbaiki, maka dengan senang hati KPK akan melakukan perbaikan terhadap hal itu.
Tapi rasanya terlalu melebar ke mana-mana kalau kita lihat materi dari RDP kemarin.
Karena di undangan sebenarnya hanya dicantumkan.
Terhadap terkait dengan persidangan Miriam ya, ada informasi dan penyebutan nama direktur dan penyidik.
Soal pertemuan dengan anggota DPR di sana.
Itu yang kami pandang berlebihan dan sudah keluar dari agenda yang ada di tulisan surat tersebut.
Anda pandang ini berlebihan dan sudah keluar dari agenda.
Tapi bagaimanapun juga saat ini di media dan masyarakat juga sekarang sudah tahu disampaikan.
Secara terang benderang di forum yang resmi di DPR bahwa ada dualisme, ada perpecahan di KPK.
Bahkan saya mengutip dari cnnindonesia.com, Aris Budiman mengatakan juga ada oknum.
Disampaikan di sini jelas sekali dikatakan oknum yang sangat powerful, bisa mempengaruhi komisioner bahkan.
Saya tidak yakin ada oknum ya, orang-orang tertentu.
Karena komisioner itu ada 5 orang dari berbagai unsur.
Dan komisioner juga dipilih oleh DPR.
Dan ada sistem-sistem yang membuat proses proses di KPK itu berjalan dan bisa diuji kebenarannya.
Misalnya ketika kita bicara tentang proses peradilan di tingkat penyidikan sampai dengan pengadilan.
Itu diuji secara sangat rinci dan semua pihak bahkan bisa mengajukan pra peradilan.
Tentu pihak yang sesuai dengan cara yang berlaku.
Jadi proses-proses ujian tersebut sebenarnya sudah kita lalui lebih dari 13 tahun.
Dan ketika ada orang-orang tertentu yang bisa mengendalikan.
Saya pikir itu tidak mungkin terjadi ya di instansi mana pun.
Karena ada mekanisme checks and balances yang juga terjadi di internal.
Termasuk juga proses pengawasan internal yang sedang berjalan saat ini.
Bagaimana dengan tudingan yang juga sudah ramai di media?
Soal adanya dugaan penyusup di tubuh KPK itu sendiri.
Apakah Anda melihat ini seperti sistematis?
Sekarang terbangun seperti itu, opininya dibangun di tengah masyarakat, digoreng sedemikian rupa.
Di tengah jalannya pansus yang juga masih hangat?
Saya tidak tahu persis yang dimaksud penyusup itu seperti apa ya.
Tapi yang pasti biasanya memang ketika kami sedang menangani kasus kasus besar.
Sekarang kami sedang menangani kasus KTP elektronik.
Kasus BLBI juga sedang kita tangani, kasus yang lama sekali tidak tersentuh.
Kita menghadapi berbagai macam bentuk hal-hal non teknis.
Yang mungkin diharapkan itu bisa mempengaruhi atau memperlambat penanganan kasus yang ditangani oleh KPK.
Tapi kami pastikan bahwa kami akan tetap terus menangani kasus-kasus besar ini.
Bahkan kemarin kita lakukan operasi tangkap tangan.
Di bulan ini saja kita lakukan 4 operasi tangkap.
Tangan.
Jadi ini pesan tegas sekaligus pada pihak-pihak yang kalau ingin mencoba untuk membuat KPK melemah.
Atau melunak dalam penanganan kasus korupsi, maka Anda tidak berhasil.
Kita akan terus bekerja.
Mas Febri, sekarang di masyarakat kan artinya yang sedang dibangun adalah perang opini.
Terutama opini masyarakat terhadap KPK.
Artinya akan mungkin ada beberapa pihak yang saat ini sedang berupaya menunjukkan.

Juga tidak sempurna-sempurna betul kok, tidak super.

Dalamnya juga masih banyak oknum-oknum yang menyalahgunakan kekuasaan mereka.
Bagaimana pendapat Anda soal ini?
Sejak lama hal itu sudah kita pikirkan, karena itulah ada mekanisme pengawasan internal.
Jangankan pegawai KPK, pimpinan KPK pun pernah dijatuhi sanksi di proses periode-periode sebelumnya.
Itu artinya proses pengawasan internal kita berjalan.
Dan bahkan penjatuhan hukuman kita berikan secara tegas di sana terhadap pelanggaran pelanggaran tersebut.
Nah, hal ini hal yang sama saya kira terjadi potensinya di semua institusi.
Tinggal bagaimana tantangannya penguatan pengawasan internal.
Yang kedua, saya kira masyarakat cukup cerdas ya memilah mana informasi-informasi yang dibangun dari fakta-fakta.
Mana informasi-informasi yang dibangun dari.
Rekaan rekaan atau bahkan kebohongan kebohongan.
Dan itu sekali lagi tidak akan membuat KPK memperlambat kerjanya dalam penanganan kasus-kasus korupsi saat ini.
Ya, jadi KPK juga tetap tidak akan datang ke DPR memenuhi panggilan pansus?
Sampai saat ini DPR, terutama pansus ya, itu kan belum pernah memanggil KPK.
Surat belum pernah kita terima sampai dengan saat ini.
Kami menghormati DPR, bahkan kita kalau diundang Komisi 3 kita akan datang karena Komisi 3 DPR adalah mitra KPK.
Untuk forum forum lain tentu kita harus melihat terlebih dahulu apakah secara hukum KPK patut untuk datang atau patut untuk berpartisipasi dan sejenisnya.
Kita harus patuhi hukum yang berlaku, jangan sampai kemudian aparat penegak hukum atau institusi-institusi negara itu berbuat di atas hukum itu sendiri. Baik.
Hormati kewenangan pengawasan tersebut, kita senang sekali diawasi.
Kalau memang ada temuan-temuan, ada misalnya BPK, proses pengawasannya merekomendasikan sesuatu, tentu akan kita tindak lanjuti.
Itu proses pendewasaan sebuah organisasi.
Terima kasih Mas Febri Diansyah, juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi.